Nah pemirsa, kemarin sebetulnya ada kejadian yang juga menjadi sorotan.
Bagi banyak orang yang mencoba menyaksikan Asian Games.
Ada kejadian yang tidak terpuji dari cabang pencak silat yang berlangsung hari Senin kemarin.
Pesilat Malaysia Muhammad Al-Jufri Jamari.
Mengamuk setelah merasa dicurangi saat kalah dari atlet Indonesia.
Wah, wah, padahal kemarin kan Menpora Malaysia datang ya, Bro Sadik itu.
Sebelumnya, atlet Malaysia lain juga tertangkap kamera.
Menendang atlet Singapura yang sudah terjatuh.
Pesilat berusia 26 tahun itu mengamuk di ruangan ganti.
Padepokan Pencaksilat Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur.
Ofisial pertandingan menyatakan.
Aljufri kalah teknik dari Komang setelah mundur saat pertarungan ronde ketiga menyisakan 2 detik.
Mundurnya Al-Jufri tak lepas dari kekecewaannya.
Yang merasa wasit berat sebelah saat memberi penilaian.
Al Jufri merasa nilainya tak bertambah.
Usai berhasil melayangkan pukulan pada Komang.
Merasa bersalah dan kesal atas apa yang telah diperbuatnya,
Al Jufri lalu bersujud dan memohon maaf pada Menpora Malaysia Syed Saddiq.
Dalam video yang diunggah di Instagram pribadinya,
Menteri berusia 25 tahun tersebut memeluk Al-Jufri.
Dan mencoba tetap memberi semangat pada atlet pencaksilat andalan Malaysia tersebut.
Sebelumnya atlet silat Malaysia juga sempat bertindak tidak sportif ketika menghadapi Singapura.
Dalam video terlihat, atlet Malaysia Robi Alsobri menendang punggung atlet Singapura.
Firdaus yang saat itu telah tersungkur di lantai.
Atlet Singapura itu pun sontak mengerang kesakitan.
Kejadian tersebut langsung mengundang protes ofisial tim Singapura.
Penonton Indonesia juga terlihat tak terima atas aksi tak terpuji itu.
Dalam pertandingan tersebut, tim Singapura berhasil mengalahkan Malaysia dengan skor telak 5.